Mahkamah Agung membenarkan telah menerima berkas peninjauan kembali yang diajukan terpidana kasus penodaan agama Basuki Tjahaja Purnama Selasa kemarin.
Nantinya PK Basuki akan diputuskan oleh Majelis Hakim MA dalam kurun waktu selama 3 bulan.
Berkas diterima MA setelah dinyatakan lengkap oleh Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Juru bicara MA Suhadi menyatakan bahwa berkas PK sudah diproses oleh Panitera Muda Pidana Umum MA.
Nantinya setelah dianggap proses administrasi rampung akan ditentukan hari dan tanggal sidang Basuki oleh Majelis Hakim MA.
Suhadi juga menambahkan PK Basuki akan diputuskan oleh Majelis Hakim MA dalam kurun waktu selama 3 bulan.
Mahkamah Agung kemarin tanggal 6 sudah menerima berkas perkaranya Pak Basuki.
Atau Ahok, kiriman dari Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Sudah diproses kemarin di Direktur Pidana dan hari ini sudah sampai di Panitera Muda Pidana Umum.
Dan sudah tercatat perkara yang bersangkutan.
Kuasa hukum Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok optimistis proses pengajuan peninjauan kembali ke Mahkamah Agung segera berjalan.
Ditemui usai persidangan gugatan perceraian Ahok dengan Vero.
Pengadilan Negeri Jakarta Utara, kuasa hukum Ahok, Yosefina Agatha Syukur mengaku menyerahkan sepenuhnya keputusan PK kepada Mahkamah Agung.
Berkas pengajuan PK Ahok sendiri telah dikirim Pengadilan Negeri Jakarta Utara ke Mahkamah Agung pada Selasa kemarin.
Termasuk vonis Buni Yani di PN Bandung yang menjadi dasar pengajuan PK tersebut.
Pada 20 April lalu. Jaksa menilai Karena kan dari Mahkamah Agung sendiri yang atur. Biasanya butuh berapa lama proses? Tergantung sih ya, kasusnya juga, ya tergantung Mahkamah Agung aja lah. Ada yang bisa cepat, ada yang lama.